Hakim Konstitusi Arief Hidayat juga menyinggung dalil pemohon mencakup pelanggaran kode etik di MK dan KPU.
Hakim Arief mengungkap MK merasa tak elok memanggil Presiden Jokowi yang juga simbol negara.
Hingga MK memanggil empat menteri yang berkaitan dengan dalil pemohon.
Yang terutama mendapat perhatian yang sangat luas dan kemudian didalilkan oleh pemohon.
Itu cawe cawenya kepala negara.
Nah, cawe-cawenya kepala negara ini, mahkamah sebetulnya juga apa ya, kita memanggil kepala negara.
Karena presiden sekaligus kepala negara dan kepala pemerintahan.
Kalau hanya sekedar kepala pemerintahan akan kita hadirkan di persidangan ini.
Tapi karena presiden sebagai kepala negara, simbol negara yang harus kita junjung tinggi.
Maka kita memanggil para pembantunya.
Dan pembantunya ini yang berkaitan dengan dalil pemohon.